Wakil Presiden Jusuf Kalla membuka pameran otomotif Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS 2019 di Indonesia Convention Exhibition Tangerang, Banten.
Pameran otomotif kelas dunia ini akan diselenggarakan dari tanggal 18 Juli hingga 28 Juli mendatang.
Gelaran GIIAS tahun ini mengusung tema Future in Motion dan disebut akan menampilkan transformasi teknologi dari industri otomotif sepanjang penyelenggaraan pameran.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut apa saja tawaran menarik dari GIIAS tahun ini, ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Albi, selamat siang. Apa yang menarik yang bisa kita saksikan jika datang ke pameran GIIAS untuk tahun ini, Albi?
Selamat siang Elvira. Hari ini kembali dibuka Gaikindo Indonesia International Auto Show 2019 yang juga menjadi pameran Gaikindo ke-20.
Selama melakukan gelaran pameran otomotif.
Di Indonesia. Dan memang pameran ini masuk ke kalender internasional dan setara dengan Tokyo Motor Show.
Lalu Detroit Motor Show dan juga Bangkok Motor Show yang memang selalu menghadirkan inovasi-inovasi terbaru untuk otomotif seperti itu.
Nah, kalau misalnya saya bisa gambarkan di sini Elvira, ini adalah ambience keadaan dari masyarakat ataupun pengunjung yang pada hari pertama ini.
Atau di hari Press Day dan juga VIP datang mengunjungi pameran GIIAS yang berada di kawasan Serpong, Tangerang Selatan seperti itu.
Hari ini cukup ramai kalau bisa dilihat, padahal hari ini tiket yang memang diberikan kepada para pengunjung cukup mahal, yaitu sekitar Rp200.000.
Karena hari ini adalah hari yang sangat eksklusif dan tadi juga dibuka oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla yang ditemani oleh dua menteri, yaitu
Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto dan juga Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Nah, saat ini memang beberapa stand-stand dari brand otomotif asal Jepang, asal Eropa, Tiongkok, dan lain sebagainya akan meluncurkan sejumlah produk-produk.
Terbaru mereka. Produk-produknya ini meliputi kendaraan pribadi, kendaraan niaga, lalu konsep, kendaraan konsep, dan juga beberapa.
Sudah bisa dinikmati oleh masyarakat yang ada di Indonesia atau sekitar 400 ribu unit kendaraan berbasis energi listrik yang nantinya akan ada di jalanan.
Baik itu ibu kota maupun di seluruh wilayah Indonesia. Ini sangat menarik, Elvira.
Dan tadi Wakil Presiden Jusuf Kalla juga mengatakan bahwa untuk regulasi kendaraan berbasis energi listrik sendiri akan
Dirampungkan pada akhir tahun 2019 ini dan juga penerapannya akan mulai bisa dilakukan pada tahun depan, yaitu pada tahun 2020.
Dan janji-janji pemerintah terkait dengan regulasi kendaraan listrik ini adalah pertama, tentunya lebih ramah lingkungan.
Lalu kedua, biayanya cukup murah karena menggunakan listrik yang sangat kecil.
lalu yang ketiga adalah pajak kendaraan listriknya selien lalu yang ketiga adalah pajak kendaraan listriknya selien lalu yang ketiga adalah pajak kendaraan listriknya selien

Sehingga masyarakat bisa menikmati kendaraan-kendaraan berbasis energi listrik yang juga ramah lingkungan.
Tidak memiliki polusi udara tentunya dan juga tidak memiliki polusi suara karena tidak memiliki suara sama sekali.
Nah, bagi masyarakat ataupun pengunjung yang datang ke lokasi GIIAS sendiri tidak hanya dihadirkan oleh beberapa pameran-pameran kendaraan.
Yang jumlahnya total ada 36 brand ini. Tetapi juga ada arena test drive dan juga test ride yang bisa menampung sekitar lebih dari 50 unit kendaraan.
Sehingga masyarakat tidak hanya menonton pameran pameran kendaraan saja, tetapi juga bisa merasakan secara langsung sensasi berkendara.
Dari kendaraan-kendaraan terbaru yang memang dipamerkan di GIIAS 2019 kali ini.
Nah, untuk tiket yang memang dijual kepada masyarakat ataupun kepada pengunjung selama 11 hari penyelenggaraan.
Sejak tanggal 18 Juli sampai dengan 28 Juli 2019 yang akan datang.
Ini adalah sebesar Rp50.000 untuk weekdays Senin sampai Jumat dan juga untuk weekend sebesar Rp100.000 itu pada Sabtu Minggu.
Nah, bagi masyarakat juga yang mungkin akan merasa kerepotan karena takut macet ketika menuju ke kawasan Serpong Tangerang sendiri dari Jakarta.
Tidak perlu khawatir karena pihak dari Gia sendiri sudah menyediakan shuttle bus di beberapa titik seperti misalnya di stasiun Rawabuntu.
Dan juga di dekat stasiun MRT, tepatnya di depan Transmart Carrefour yang berada di kawasan Lebak Bulus.
Dari situ masyarakat bisa menggunakan shuttle bus.
dari situ masyarakat bisa menggunakan shuttle bus
dari situ masyarakat bisa menggunakan shuttle bus yang disediakan secara gratis untuk sampai di gia dua ribu sembilan belas yang ada di kawasan sbsd tanggerang sendiri
Baik, Albi, terima kasih langsung dari Tangerang, Banten.